Libur panjang akhir Oktober ini diprediksi akan menjadi puncak aktivitas liburan masyarakat.
Merujuk pada kejadian libur panjang Agustus lalu,
Pemerintah mengingatkan warga untuk tidak menggunakan waktu liburan.
Yang justru akan menyebabkan lonjakan kasus COVID-19.
Ketua Departemen Epidemiologi Universitas Indonesia.
Triunis Miko Wahyono mengimbau masyarakat untuk berhati-hati dalam menentukan destinasi liburan.
Pastikan zona tujuan tidak masuk dalam kategori merah.
Dan memastikan juga kondisi tubuh tetap sehat sebelum bepergian.
Selain itu, masyarakat sebaiknya menghindari aktivitas yang mengharuskan melepas masker dalam waktu yang cukup lama.
Zona orange, kuning, dan hijau. Yang kedua, kalau kita mau liburan, ya kita juga harus memikirkan kita mau ke zona mana begitu. Kalau dari zona hijau ke merah janganlah. Kemudian kalau zona merah ke kuning silahkan begitu. Tapi jangan lupa bahwa Anda berasal dari zona merah.
Kalau bisa jangan pastikan kalau Anda sehat begitu.
Warga yang memutuskan bepergian keluar kota atau pulang kampung saat libur panjang akhir Oktober ini.
Diimbau melakukan tes COVID terlebih dahulu.
Hal ini untuk memastikan bahwa warga yang bepergian.
Tidak terpapar COVID-19 dan tidak menjadi penular COVID-19 ke keluarga atau masyarakat lainnya.
Warga diimbau lebih memilih berada di rumah.
Terutama bagi warga yang tinggal di zona merah dengan risiko penularan COVID-19 yang tinggi.
Pastikan selalu menerapkan 3M.
Yakni memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Demi memutus mata rantai penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.